Ada sebuah potensi besar.
Di Provinsi Sulawesi Tenggara.
Tambang Aspasdi.
Yang problem adalah.
Kita ini malah impor.
Sampai kurang lebih.
Di sini produksi malah tidak.
Berbicara dengan menteri.
Dan kita harapkan.
Ada hilirisasi di sini.
Pabrik-pabrik, industri semuanya berjalan.
Sehingga tidak ada nilai tambah.
Sehingga tadi sudah kita putuskan.
2 tahun lagi.
Tidak ada impor aspal.
Join dengan asing juga silahkan.
Tetapi kita ingin ada nilai tambah.
Dari aspal yang ada di Buton.

Sehingga kalau setahun impor 5 juta, itu kita kira-kira.

Bisa kita olah aspal yang ada di sini.
Nilai tambah ada di sini.
Pajak ada di sini.
Royalti ada di sini.
Pajak karyawan semuanya ada di sini.
Sehingga kita harapkan.
Buton hidup kembali sebagai.
Industri penghasil aspal.
Bukan tambang. Ya.